Kita ke informasi lain, rencana pembangunan proyek kereta dari Manggarai menuju Bandara Soekarno-Hatta oleh PT Kereta Api Indonesia.
Masih menemui hambatan. PT KAI yang berencana melakukan penertiban terhadap 11 bangunan di kawasan Manggarai mendapat tentangan dari warga.
Nilai ganti pembongkaran yang hanya dihargai 250.000 per meter persegi untuk bangunan permanen.
Dan 200 ribu per meter persegi untuk bangunan semi permanen dianggap warga sangat tidak manusiawi.
Warga mengaku akan tetap bertahan sampai PT KAI memberikan nilai ganti rugi yang sepadan kepada mereka.
Kami ini punya KTP, kami punya PBB, kami adalah warga yang baik. Kami siap untuk membantu proyek daripada pemerintah. Tapi kalau kami tidak dimanusiakan, kami juga tidak mau kan gitu. Kalau mereka ini betul-betul sama-sama mengadakan pertemuan atau musyawarah atau rapat untuk mengadakan sosialisasi, kami siap gitu. Asal mereka.
PT KAI menyatakan langkah merealisasikan proyek DDT ini memiliki sejumlah dasar hukum.
Di antaranya Perpres 83 tahun 2011, di mana PT KAI ditugaskan untuk menyelenggarakan sarana dan prasarana kereta api Bandara Soekarno-Hatta.
PT KAI juga berpedoman pada Surat Hak Pakai Nomor 47 Tahun 1988 untuk melakukan penertiban.
PT KAI sudah mengeluarkan SP3 pada
April 2017 berisi imbauan kepada warga untuk mengosongkan rumah paling lambat pukul 23.59 waktu Indonesia Barat.
Namun hingga Selasa malam, warga pemilik bangunan di Kelurahan Manggarai masih bertahan di tempat mereka.
Warga juga sudah mendirikan tenda untuk berjaga-jaga apabila terjadi hal yang tidak mereka inginkan.
Rencananya proyek kereta bandara ini ditargetkan akan mulai beroperasi pada Juli 2017.
Dan dapat melayani 35.000 penumpang dengan total panjang trek kereta sejauh 36,3 km.
Proyek ini diperkirakan memakan anggaran 2,7 triliun rupiah. Irwin Hiroshi Masayuki, CNN Indonesia.